Oke, dan bagaimana suasana di hari pertama adanya tiket tambahan kereta api untuk mudik serta suasana arus mudik yang juga katanya sudah mulai terlihat?
Sudah mulai bergeliat ya.
Ya, di Stasiun Senen, Jakarta Pusat sudah ada Angga Dwi Putra, produser lapangan CNN Indonesia di sana.
Kalau saya lihat, saya nggak tahu nih Anda persisnya ada di mana, tapi kalau kita lihat di belakangnya Angga ini kayaknya sudah mulai banyak sekali Aktivitas. banyak sana, ya.
Banyak orang-orang yang sudah hilir mudik.
Seberapa besar sih arus mudik yang sudah mulai terlihat di pekan ini?
Artinya ini kan masih 1 sampai dengan 2 minggu menjelang Lebaran nih, enggak?
Ya, selamat pagi Budi dan juga Tiffany.
Memang saat ini kondisi di Stasiun Senen Jakarta Pusat begitu ramai.
Namun ternyata setelah saya sempat berbicara dengan beberapa penumpang, ini mereka adalah penumpang yang baru saja tiba.
Dengan menggunakan kereta dari berbagai macam tempat.
Salah satunya dari Yogyakarta.
Dan ini memang juga terkait dengan kecelakaan kereta yang terjadi di Pasar Gapok Senen tadi sore.
Jadi mengakibatkan beberapa kereta yang semestinya tiba lebih cepat seperti itu.
Seperti misalnya kereta dari Yogyakarta.
Ini semestinya pukul 3.15 sudah tiba, namun ternyata baru tiba saat ini.
Baru saja penumpang keluar dari stasiun Pasar Senen.
Memang penumpukan yang terjadi di stasiun Senen ini diakibatkan karena adanya beberapa kereta yang terlambat datang seperti itu.
Dan juga mayoritas penumpang ini tidak langsung meninggalkan tempat karena mereka akan melanjutkan perjalanan dengan menggunakan kereta KRL.
Untuk ke tujuannya masing-masing.
Jadi belum ada sebenarnya penumpukan, belum ada antrian untuk membeli tiket tambahan seperti itu.
Karena tadi ketika saya mengunjungi loket.
Untuk membeli tiket tambahan itu belum sama sekali terlihat ada orang yang membeli.
Karena mayoritas mereka menggunakan layanan yang sudah disediakan oleh PT KAI.
Yaitu melalui media online seperti itu.
Melalui tiket kereta api seperti itu.
Dan juga kontak senter di 125.
Jadi belum ada yang sehingga tadi pukul 3.30 belum ada yang datang langsung ke Stasiun Senen untuk membeli tiket dari loket.
Jadi masyarakat pengguna ya.
Ya, silakan dilanjutkan Angga.
Banyaknya apa tadi?
Ya, jadi memang Budi dan Tiffany, memang ada juga penumpang.
Salah satu penumpang yang memang datang dari Pulau Jawa.
Kemudian datang ke Jakarta untuk berangkat ke Bengkulu.
seperti itu menggunakan pesawat
Jadi memang mudik sudah dimulai untuk beberapa orang.
Dan ada satu penumpang di sini sudah ada berada di sebelah saya yang juga datang dari Jombang.
Kemudian nanti akan berangkat menuju Pandeglang.
Dengan menggunakan kereta KRL.
Selamat pagi, Pak.
Selamat pagi, Pak.
Dengan siapa namanya, Pak?
Pak Delmias, ini tujuannya jadi bisa dijelaskan.
Dari mana mau ke mana dan menggunakan moda kereta apa, Pak?
Saya dari Jombang dalam rangka jemput anak. Ya.
Tujuan saya mau ke Pandeglang.
Dengan menggunakan KRL.
Kemudian harus naik kereta ke Rangkas dulu.
Baru ke Pandeglang.
Selama Bapak ketika memesan seperti itu, apakah ada kesulitan atau seperti apa, Pak, pengalamannya?
Menurut pengalaman saya, alhamdulillah baru-baru ini tidak ada kesulitan untuk tiket gitu.
Asalkan kita mengambil tiket jauh sebelumnya gitu.
Kalau Bapak sendiri berapa hari sebelum keberangkatan?
Kalau nggak salah itu sebulan sebelumnya.
Dibandingkan dulu Pak, Bapak juga pasti kan sering menggunakan moda kereta api.
Apa yang Bapak rasakan perbedaannya ketika dulu zaman mudik dulu dan sekarang seperti apa Pak perbedaannya?
Oh, jauh sekali ya.
Terutama masalah kenyamanan, keamanan, dan kebersihan kereta juga lebih baik gitu.
Dibandingkan dengan dulu, jauh memang jauh lebih baik.
Pelayanannya juga gitu.
Kalau soal harga itu seperti atau tarifnya atau jaraknya, waktu tempuhnya gimana, Pak?
Harga nggak masalah.
Tergantung kita mau naik kereta yang mana gitu kan.
Mau ekonomi kan lebih mudah, murah gitu kan.
Demikian juga kalau bisnis lebih mahal gitu.
Nah, kalau saya kan mau yang ekonomi aja gitu kan.
Mungkin ada saran juga dari Bapak sebagai penumpang untuk ke depannya dalam arus mudik atau nanti balik, nanti Bapak kembali ke tempat Bapak itu.
Ada saran apa untuk PT?
KAI mungkin.
Sarannya mungkin untuk ekonomi saya lihat itu akhir-akhir ini pelayan kebersihannya lebih kurang gitu kan.
Keamanannya nggak masalah itu.
Itu yang saya lihat itu mungkin atau mungkin karena Lebaran puasa nggak tahu juga itu ya.
Terima kasih banyak Pak Dilmias.
Yaitu tadi Budi dan Tiffany, salah satu penumpang yang menggunakan moda transportasi kereta api.
Untuk mudik seperti itu dari Jombang kemudian akan menuju ke Pandeglang di Kabupaten Banten.
Di Banten, maksudnya Provinsi Banten.
Dan banyak juga masyarakat di sini yang juga setelah turun ini masih menunggu untuk melanjutkan perjalanan juga dengan menggunakan kereta KRL. Budi dan Tiffany.
Angga, kalau kita lihat ini kan sudah menjelang satu minggu atau 2 minggu menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Apakah di Stasiun Senen sendiri sudah ada posko?
Posko lebaran gitu untuk bisa memantau dan mengantisipasi atau mensupervisi kegiatan arus mudik kali ini.
Dan apa saja yang sudah dipersiapkan oleh PT KAI di posko ini untuk juga mengantisipasi persoalan keamanan nih.
Kalau dulu kan kita kenal ada banyaknya calo yang beredar.
Apakah hal hal seperti ini juga masih akan mungkin ada lagi dengan sistem online yang sudah diterapkan oleh PT KAI?

ya budi memang ketika tadi saya datang pertama kali ke pusat

Ke Stasiun Senen belum terlihat adanya posko khusus Lebaran seperti itu.
Namun untuk loket yang melayani pembelian maupun pengembalian tiket seperti itu tadi ketika saya datang ke sana.
Petugas yang berjaga menyatakan bahwa memang belum ada penanganan khusus seperti itu.
Dan untuk petugas yang berjaga juga tidak dimaksimalkan.
Jadi tadi ada sekitar 6 loket, namun hanya ada satu orang saja yang berjaga.
Dan ini memang menurut petugas.
Dari PT KAI sendiri menyatakan bahwa baru akan dimulai di pekan depan.
Artinya memang ketika sudah memasuki hari H-5 itu sudah baru mulai ramai seperti itu.
Kemudian untuk calo tiket sendiri memang jika dilihat secara kasat mata tidak bisa terlihat.
Namun dengan sistem online dipastikan juga ini akan menyulitkan seperti itu bagi para calo.
Karena juga ketika kita membeli tiket itu data harus sesuai dengan kartu tanda penduduk.
Jadi untuk para calo ini akan tentu saja kesulitan.
Dan begitu pula yang membeli tiket langsung di loket-loket yang tersedia di Stasiun Pasar Senen ini juga mereka harus membawa kartu tanda penduduk seperti KTP atau SIM untuk bisa membeli tiket.
Dan akhirnya juga ketika nanti mencetak boarding pass harus sesuai antara nama yang tertera pada tiket juga dengan nama yang ada di KTP atau SIM.
Oke, Angga, ada beberapa daerah.
Ada beberapa kota begitu khususnya mungkin seperti di Jawa Tengah begitu yang menjadi tujuan paling banyak pemudik dari tahun ke tahun.
Nah, mungkin Anda bisa jelaskan lagi, ini daerah-daerah mana saja yang ditargetkan akan mengalami lonjakan pemudik di tahun ini dan antisipasinya seperti apa?
Tadi kan memang sudah disebutkan akan menambah kereta premium, tapi kadang-kadang menuju di 7 hari sebelum Lebaran itu justru lonjakan.
Semakin padat, semakin penuh lonjakan terjadi.
Apa antisipasi yang kemudian juga akan disiapkan oleh PT Kereta Api Indonesia?
Dan seberapa banyak juga?
Ya, memang dengan penambahan 6.144 kursi ini sebenarnya memang untuk tahap kedua seperti itu, karena ini merupakan permintaan dari masyarakat.
Dan gerbong tambahan sendiri ini juga merupakan produksi terbaru dari PT Inka yang juga harus disertifikasi oleh Dirjen Perhubungan seperti itu di Kementerian Perhubungan.
Jadi artinya tidak serta-merta bisa langsung di ACC seperti itu.
Namun memang antisipasi yang dilakukan oleh PT KAI ini dengan menambah 6.100.
44 kursi itu harus diapresiasi.
Namun memang ketika hari H lonjakan biasanya terjadi dengan sistem online sebenarnya bisa diminimalisasi.
Ketika berbeda dengan zaman dulu, misalnya ketika orang bisa membeli pada hari H seperti itu.
Namun sekarang oleh PT KAI disarankan untuk mencetak boarding pass itu pada H-.
Jadi ketika datang ke stasiun itu adalah memang sudah.
Berangkat pada pukul berapa dengan kereta tujuan ke mana seperti itu.
Jadi segala macam upaya dengan sistem online seperti ini untuk mengantisipasi lonjakan-lonjakan yang terjadi.
Memang ada kesulitannya adalah ketika mengakses pertama kali.
Ketika kita mau membeli tiket pada waktu yang bersamaan seperti itu akan menyulitkan untuk orang-orang yang akan membeli.
Namun disarankan oleh PT KAI adalah dengan tidak menggunakan handphone seperti itu.
Jadi lebih baik menggunakan desktop pada komputer supaya lebih stabil.
Ketika kita akan membeli.
Dan juga bisa menggunakan beberapa saluran-saluran lainnya, misalnya toko-toko atau gerai-gerai yang bekerja sama dengan PT KAI untuk menjual tiket.
Dan ini juga sudah tersebar di seluruh daerah di Indonesia.
Itu bisa memudahkan masyarakat seperti itu.
Jadi untuk lonjakan-lonjakan sepertinya tidak akan terjadi karena sudah diprediksi jumlah kursi berapa dan jumlahnya tidak akan terlalu banyak.
Mungkin yang biasanya terjadi setiap tahun itu adalah ketika ada tiket.
Untuk anak-anak, nah itu yang belum bisa terhitung ada berapa jumlahnya.
Budi dan Tiffany.
Baik, terima kasih sekali lagi Angga Dwi Putra yang melaporkan bagaimana perkembangan terkini jelang arus mudik ya di stasiun Pasar Senen Jakarta.
Jadi kalau kata Angga tadi, dengan segala fasilitas online dan juga sistem yang sudah dibuat, jadi para pemudik juga bisa lebih nyaman lagi.
Tapi kalau mau lebih nyaman lagi harus jauh-jauh hari mempersiapkan diri.
Seperti misalnya mencetak boarding pass, jangan pas hari H sudah bawa barang banyak.
Anak sudah rewel misalnya harus mencetak boarding pass dengan antri yang panjang dan juga sistem yang baru sehingga pasti akan lebih lama.
Dan treatment itu juga akan berlaku untuk arus balik nanti, itu juga harus jadi catatan.
Kalau perlu untuk harus balik lagi langsung dicetak dari awal boarding passnya.
Jadi datang ke stasiun Tinggal bawa KTP atau kartu identitas dengan boarding pass yang semakin canggih. Biar nggak ada rusuh-rusuh.
Harus jadi catatan penting buat Anda yang akan mudik ke kampung halaman menggunakan kereta api.